Jadi kami bentuklah kegiatan-kegiatan yang didukung dari pihak pemerintah Kota Palembang.
Beserta dari Polrestabes Kota Palembang, BNN, dan dinas-dinas yang terkait yang dalam arti ingin merubah kampung kami ini.